Saudara, Anda kini di segmen Teman Ramadan Kompas Siang.
Menjelang Lebaran, warga menyerbu pasar Tanah Abang untuk berbelanja hari raya.
Bagaimana keramaian di sana? Berikut ini liputan jurnalis Kompas TV.
Asri Gunawan dan juru kamera Sultoni di Pasar Tanah Abang, Jakarta.
Yang sudah dapat THR dan lagi cari perlengkapan untuk Lebaran.
Saya sarankan untuk segera datangi pusat perbelanjaan.
Karena salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta.
Yakni di Pasar Tanah Abang di Blok B ini sudah mulai dipadati pengunjung.
Tadi saya dari pintu masuk sampai di lorong sini.
Itu semuanya padat sekali oleh pengunjung dan bahkan saya harus berdesak-desakan.
Tapi memang ini adalah momen yang sangat dirindukan setiap tahunnya.
Ketika bulan suci Ramadan, apalagi menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Dan seperti hari ini sudah 10 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Nah, saya ingin coba ngobrol-ngobrol dengan salah satu pengunjung.
Yang lagi berbelanja di Pasar Tanah Abang.
Maaf ganggu waktunya, boleh ganggunya sebentar ya Bu.
Ibu ini lagi belanja di Tanah Abang, dari mana asalnya Bu? Boleh tahu juga namanya siapa?
Dari Depok, saya Heni. Sama dari Depok, saya Leli.
Ibu ini biasa belanja di Pasar Tanah Abang setiap tahun atau gimana?
Saya lihat juga ini bawa belanjaan banyak banget ya.
Ini perlengkapan buat Lebaran, buat anak, buat suami.
Ini koko, baju buat pergi juga sekalian.
Berarti baju muslim dan baju baru yang dipakai buat Lebaran.
Nah, kenapa sih Bu memilih untuk belanja di Pasar Tanah Abang?
Nggak tahu kenapa ya dari dulu resepnya ke sini karena mungkin banyak varian, banyak pilihan terus.
Harganya juga lebih murah, lebih miring.
Kalau kualitasnya gimana sih dibandingkan kan sekarang banyak di online-online juga ya.
Tapi kenapa memilih untuk ke Pasar Tanah Abang yang jelas-jelas ini rame banget, lebih milih buat berdesak-desakan dan jauh-jauh bahkan dari Depok ya ke sini?
Kadang kalau kayak online suka gimana ya, kadang ada sih yang nggak beberapa yang benar, cuman kadang suka kayak kurang puas.
Terima kasih Ibu Weni, Ibu Leli untuk waktunya. Selamat berbelanja lagi dan selamat menunaikan ibadah puasa ya.
Asri Gunawan Sultoni, Kompas TV, Jakarta.